Selanjutnya kita akan pantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi hari ini.
Kita lihat seperti apa perdagangannya.
Rupiah kembali terdepresi 0,08 di 14.800.
Sentimen kebijakan domestik dan eksternal akan mempengaruhi pergerakan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan hari ini.
Sentimen lainnya juga berasal dari rilis data ekonomi terbaru serta perkembangan kasus COVID-19.
Perlahan rupiah pada hari ini diperkirakan cenderung terbatas.
Mengingat dolar Amerika Serikat juga masih tertekan oleh data pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat yang dirilis minggu lalu.
Dan ekspektasi suku bunga The Fed.
Selanjutnya kita lihat perdagangan Bursa Efek Indonesia pada pagi hari ini.
Apa kita buka menghijau atau memerah.
IHSG berpotensi konsolidasi sedikit melemah dengan jarak antara 6.900 hingga 7.000.
Rilis data PMI manufaktur China yang lebih rendah dari perkiraan dan turunnya dibanding periode sebelumnya.
Sehingga permintaan terhadap komoditas.
Logam Indonesia berpotensi menurun.
Selain itu, inflasi di Indonesia lebih besar dari perkiraan dan melampaui target Bank Indonesia.
Meski di sisi lain investor juga masih mencermati rilis earning emiten di dalam negeri.
Pasar masih optimis dengan sentimen yang akan menggerakkan IHSG jelang data pertumbuhan ekonomi kuartal lain.
Sementara itu dari dalam negeri yang harus diwaspadai adalah perdagangan hari ini yang memang masih diprediksi akan solid.
Selanjutnya kita pantau pembukaan bursa saham Asia Pasifik yang kemarin sempat ditutup menguat.
Kita lihat seperti apa.
Hari ini semua merah sepertinya Nikkei, Hang Seng, Shanghai Composite dan juga Kospi.
Kalau tadi berita yang saya bacakan memang pada manufaktur Tiongkok pada bulan lalu menunjukkan perlambatan.
Tetapi pelaku pasar di benua kuning dan benua hijau tetap optimis di perdagangan hari pertama Agustus 2022.
Data aktivitas manufaktur tergambarkan pada Purchasing Manager Index PMI versi Caixin.
Yang pada bulan lalu dilaporkan terkontraksi menjadi 50.
Dari sebelumnya pada bulan Juni.
Sementara dari Korea Selatan ada informasi terkait dengan inflasi.
Tertinggi dalam 24 tahun.
Inflasi inti tahunan tidak termasuk harga makanan dan juga energi yang bergejolak.
Kondisi inflasi di Korea Selatan tidak menutup kemungkinan akan memaksa Bank of Korea akan menaikkan suku bunga hingga 25 basis point.
Selanjutnya kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa yang ditutup pagi tadi waktu Indonesia.
Bursa saham Eropa kita lihat seperti apa.
Bahkan yang paling kuat adalah FTSE 100 mencapai 0,13 dan juga CAC 0,18 di 6.
Bursa saham Eropa ditutup sedikit lebih rendah untuk memulai bulan baru di Agustus ini.
Setelah data manufaktur zona Eropa melemah dan mencerna putaran baru pendapatan perusahaan.
Aktivitas manufaktur zona Eropa juga berkontraksi pada bulan Juli.
Seperti tercatat dalam PMI Manufaktur akhir.
sementara belum ada penurunan laba semester pertama

Ada data ekonomi Eropa yang akan dirilis yang dapat menggerakkan pasar.
Selanjutnya kita ke penutupan bursa saham Amerika yang dilakukan pada pagi tadi waktu Indonesia.
Wall Street semua memerah.
Sebenarnya ada apa nih dengan Eropa dan Amerika ya?
Wall Street ditutup melemah setelah berada di sesi berombak di perdagangan awal bulan Agustus ini.
Bursa saham Amerika Serikat terseret.
Pelemahan pada saham Exxon Mobil dan saham perusahaan energi lainnya, yaitu penurunannya harga minyak akibat kekhawatiran permintaannya melemah.
Akhirnya membebani sektor energi.
Untuk melanjutkan pengiriman Boeing 787 Dreamliners.